Saat ini Pertalite masih di kisaran Rp7.650 per liter.
Jadi ya di sini memang kita bareng-bareng semua punya message yang sama, punya keinginan untuk bersuara yang sama gitu.
Itu masih ada sekitar 1 hingga 2 pekan hingga tanggal gajian berikutnya.
Kan ada perungkungan ibu-ibu organisasi itu.
Yang pada waktu itu 2,57 juta.
Dulu dia katanya dia jago kan bolanya dia.
Yang kita sebut predatory pricing. Bagaimana tidak, harga parfum dijual 20.000, 30.000 ya, t-shirt gitu kan. Kemudian ada sendal gitu ya.
Sisi gelap dan terang kawasan yang berlokasi di Kecamatan Senen ini.
Seperti hewan liar yang bisa saja mengkonsumsi batang dan daun tebu.
Berulang kali nubuatan menunjukkan.
Tapi enak, ini penambah nafsu makan ya.
Tapi bila dibalik, profesor yang dibawa ke sini, institusinya dibawa ke sini juga tidak masalah.
Saya pun tak mau ketinggalan menyantap kelezatan ikan sidat asap yang berpadu dengan bumbu gulai dengan cita rasa lokal.
Gue masukin nama gue di SMA 3 dan gue terpilih di SMA 3 akhirnya.
Jadi kalau di Amerika sendiri kan toleransi beragama itu memang diatur dalam undang-undang.
Makan ini mutlak untuk rakyat kita.
Sudah bergabung bersama kami Komisioner Komisi Kepolisian Nasional atau Kompolnas, Yusuf Warsyim.
Untuk pengiriman hingga ke Pulau Sumatera, produsen kerupuk di Kampung Kerupuk menjualnya dalam kondisi mentah.
Tapi pertanyaannya apakah bisa di atas 7%?
Bagaimana ke depan transformasi menjadi